Akang mau ganti nanam kentang.
Waktunya dari mulai tanam sampai panen.
Cuma sekitar 3 sampai 4 bulan.
Keperluan apa yang gak terlalu perlu itu?
Sebelum saya nelpon, saya ditelepon dulu sama dia.
Saya sama dia udah 3 hari gak ketemu.
Katanya kenapa saya nggak nelfon dia.
Saya bingung kalau nelfon tapi nggak ada keperluan apa apa.
Nggak ada informasi apa-apa.
Terus dia bilang.
Memangnya berat kalau nelfon cuma buat nanya.
Hai, apa kabar?
Langsung aja saya tutup teleponnya.
Terus saya telepon balik.
Begitu diangkat, saya tanya.
Hai, apa kabar?
Dia jawab apa?
Baik apa nggak baik?
Dia jawabnya gak lucu.
Kabar yang gak lucu itu kabar yang seperti apa, Jang?
Kang Ujang sebetulnya memang gak ada rasa apa-apa sama Teteh.
Kan Serena cantik.
Jarak 3 meter aja udah kecium.
Dia pakai parfum refill.
Belinya di Jalan Banteng.
Di sana banyak toko parfum refill.
Dia langganannya toko.
Itu saya nggak mau tahu, Jang.
Yang saya mau tahu.
Masa kamu gak ada rasa sedikit pun?
Kalau sedikit mah.
Serena cantik, wangi, jarak 3 meter aja udah kecium.
Saya udah punya istri sama anak.
Kalau kamu ingat.

Kang Ujang dapat bonus. Bonus apa? Mungkin karena penjualan kicimpring bulan kemarin bagus.
Kalau dapat bonus, masa kelihatan kayak yang pusing? Ya nggak tahu atuh Sukanta.
Mau ke mana? Mau ke perguruan. Abah udah bener-bener sehat. Nih. Abah yang sakit bukan badannya.
Lambungnya. Dari kemarin juga Abah udah sehat. Terus Abah udah bos.

Udah, hati-hati. Jangan cuma bilang hati-hati atuh. Apalagi?
Ongkos. Minta sana sama mama. Mintanya mau sama bapak aja. Sama mama kan sama aja. Ya beda.
Tuh. Beda apanya? Kalau sama bapak mah suka dikasih 50.
Bagian eksekusi. Waduh. Kalau bagian eksekusi, saya.
Akang sudah 2 hari ini kelihatannya suka ngelamun.
Salah milih yang Akang tanam.
Akang terlalu percaya diri.
Kurang belajar sebelum masuk ke usaha yang belum Akang kenal.
Akang baru tahu.
Dari mempersiapkan lahan sampai panen.
Waktunya hampir setahun.
Terus Akang bingung.
Selama setahun itu.
Selama nunggu panen.
Penghasilan Akang dari mana?
Terus sekarang gimana?
Itu yang bikin Akang 2 hari ini suka ngelamun.
Enggak, nunggu yang kosong aja.
Kalau yang kosong mah di terminal.
Waktunya dari mulai.
Tadi saya ke terminal. Ketemu Bubun.
Minta supaya Bubun gak nyentuh Boy.
Mamang bosan di rumah terus.
Nggak ada kegiatan.
Nggak ada teman ngobrol.
Teman-teman kamu mana?
Taslim lagi narik iuran.
Yang satu lagi namanya siapa?
Dia baru keluar dari rumah sakit.
Waktu itu ada yang.
Ke sini, nggak tahu siapa.
Nggak tahu ada masalah apa.
Orang orang yang mukulin Ajun.
Orang-orang yang mukulin aja.
Mawar sama Taslim nggak tahu.
Ya udah, ini aja.
Beliin Mamang nasi padang dulu.
Akang nggak peduli lagi sama dia.
Halo, kamu di mana?